Di suatu pagi yang cerah, Elis kecil dan kakaknya memutuskan untuk pergi ke taman.
Saat kakaknya duduk dengan sebuah buku, Elis merasa bosan menunggunya.
Dia berjanji untuk bermain bersamaku.
Tapi nyatanya sebuah buku tanpa gambar lebih menarik untuk orang dewasa.
Aku tidak akan mengerti orang dewasa.
Apakah ini berarti aku tidak akan mengerti diriku ketika dewasa nanti?
Ya ampun, ya ampun, aku terlambat.
Kelinci yang berbicara.
Sebuah jam saku.
Aku harus mengikuti dia.
Dan tanpa berpikir panjang bagaimana dia akan keluar, dia masuk ke lubang kelinci.
Tiba-tiba itu bukan lubang kelinci lagi.
Elis kecil terjatuh ke sumur dalam yang sangat aneh.
Ini sangat lama sekali.
Apakah sumur ini terlalu dalam atau aku yang jatuhnya terlalu pelan?
Aku pasti akan tiba di pusat bumi sebentar lagi.
Ah, tumpukan rumput.
Tempat apa ini?
Dia sekarang berdiri di aula yang panjang.
Ada pintu kecil yang terkunci di mana-mana.
Ini sungguh tempat yang sangat aneh.
Dan ke mana kelinci putih itu pergi?
Sih?
Bagaimana aku bisa keluar dari sini?
Bagaimana kalau aku tidak bisa keluar?
Ketakutan, dia berjalan maju dan melihat meja kaca berkaki tiga.
Ada kunci emas kecil di atas meja itu.
Tanpa berlama-lama, Alice membuka pintu kecil dengan bantuan kunci kecil itu.
Dia berlutut untuk melihat ada apa di balik pintu.
Sesuatu yang indah untuk dilihat.
Ini adalah taman terindah yang pernah kulihat.
Aku harap aku bisa melewati pintu ini.
Tapi dia tidak bisa.
Dia kembali ke meja.
Di sana, dia melihat sebuah botol.
Aku tidak melihat botol ini sebelumnya.
Untuk apa botol ini?
Dan kemudian dia minum.
Dan saat dia minum, dia mulai mengecil.
Itu perasaan yang aneh untuk Alice.
Itu seperti menutup sebuah teleskop.
Oh, aku pasti mengecil seperti sebuah teleskop.
Sekarang aku bisa dengan mudah melewati pintu itu.
Tapi kemudian dia tersadar.
Kuncinya.
aku harus mengecil
Kenapa aku datang ke tempat ini?
Kemudian Alice melihat kotak kaca yang berada di bawah meja.
Dan oh, untuk apa kue itu?
Untuk Alice agar bertambah besar, besar, dan besar.
Dia begitu tinggi hingga tidak dapat melihat kakinya sendiri.
Kemudian kepalanya menghantam atap.
Elis dapat mengambil kuncinya namun terlalu besar untuk bisa melewati pintu kecil.
Dia duduk dan mulai menangis.
Dan menangis dan menangis.
Air matanya mulai membanjiri lantai.
Dia akan marah padaku jika aku membuatnya menunggu.
Tuan Kelinci.
oh kosar sekali

Sebaik apa seekor kelinci yang bisa bicara kepada wanita bangsawan?
Kalau dia tidak bisa melihat gadis besar yang duduk di sini.
Aku penasaran apa yang akan dilakukan kakiku sekarang.
Aku harap kakiku bisa bersih tanpa aku.
Alice mengenakan sarung tangan putih kecil.
Bagaimana ini bisa cukup di tanganku?
Oh, bagaimana aku bisa menjadi kecil?
Kipas itu yang membuatku mengecil.
Aku begitu kecil sekarang.
Apa aku sedang jatuh ke lautan?
Tidak lama kemudian.
Ini adalah air matanya.
Tiba-tiba, sebuah ombak besar membawa Alice keluar pintu.
Aku harap aku bisa kering.
Aku tidak ingin sakit sekarang.
Apa yang kau lakukan di sini?
Pulanglah dan ambilkan aku sepasang sarung tangan dan kipas angin.
Ke rumahku.
Alice begitu bingung dan takut.
Dia mulai berjalan menuju rumah sang kelinci tanpa bertanya-tanya.
Dia pasti mengira aku adalah pelayannya.
Dia masuk ke ruangan kecil yang rapih.
Di sana ada sebuah meja, kipas angin, dan sepasang sarung tangan dan juga botol kecil.
Aku tahu sesuatu yang menarik akan terjadi kalau aku makan atau minum.
Aku bosan menjadi begitu kecil.
Kepalanya sekarang menyentuh atap.
Kemudian sang kelinci datang.
Ah!
Alice begitu tidak nyaman.
Dia ingin meregangkan tangannya, tapi.
Ada tangan yang keluar dari jendela rumahku. Oh.
Raksasa di rumahku.
Para hewan langsung berdatangan.
Dan yang paling kecil, Bill, si kadal.
Diminta untuk masuk ke rumah lewat cerobong asap.
Elis berusaha memasukkan kakinya ke cerobong asap dan.
Sang kelinci kemudian mempunyai rencana.
Tapi itu bukan ide yang bagus, aku rasa.
Itu mungkin akan membuatku mengecil kembali.
Dan kemudian terjadilah.
Sesaat setelah dia cukup kecil, Alice lari dari rumah itu.
Menjauhi semua hewan-hewan ke dalam hutan.
Hal pertama yang harus kulakukan adalah kembali ke ukuran normalku.
Oh, bisa aku bantu?
Bukan karena ukuranmu itu begitu memalukan.
Oh, tentu saja.
Bukan itu.
Maksudku.
Satu sisi akan membuatmu lebih tinggi.
Satu sisi akan membuatmu lebih pendek.
Satu sisi apa?
Satu sisi jamur tentu saja.
Sekarang pertanyaannya adalah.
Untuk mengetahui salah satu sisi dari benda yang bulat seperti jamur.
Elis akhirnya memakan dari kedua sisinya.
Tangan kanannya sedikit gemetar.
Dan lehernya bertambah tinggi dan tinggi.
Bertambah tinggi seperti pohon kacang.
Kemudian dia menelan potongan kecil dari tangan kirinya.
Dan sekarang dia lebih kecil dari sebelumnya.
Lelah, dia terus memakan jamur itu.
Kadang bertambah tinggi, kadang bertambah pendek.
Sampai pada akhirnya dia berhasil kembali kepada ukuran normalnya.
Setengah rencanaku selesai.
Hari yang sangat membingungkan.
Aku harus menyimpan jamur ini berjaga-jaga kalau aku membutuhkannya lagi.
Aku harus berterima kasih pada ulat.
Tapi kemudian dia menjadi aneh.
Aku tidak tahu dia kenapa.
Oh.
Oh.
Siapa yang tidak aneh di sini, sayang?
Aku harus bertanya.
Apa kau selalu menyeringai seperti itu?
Iya, benar, tentu saja.
Aku adalah seekor kucing Cheshire.
Aku tidak mengerti kenapa seperti itu.
Katakan, apa kau sudah berjumpa dengan Mad Hatter dan March Hare?
Oh, kau harus berjumpa.
Mereka berdua itu marah.
Seperti kau dan aku.
Hei, aku tidak marah.
Kau sangat marah.
Setelah itu, sang kucing menghilang, meninggalkan seringainya.
Alice berpikir itu lebih aneh.
Tapi dia terus berjalan, penasaran dengan negeri yang indah yang telah dia masuki.
Saat dia berjalan, dia menuju kepada March Hare dan Mad Hatter.
Mereka sedang minum teh di bawah sebuah pohon.
Dan juga ada dormouse di antara mereka.
Dan yang dua menempatkan sikut mereka di atasnya.
Itu terlihat tidak nyaman.
Tapi mungkin Dormouse tidak akan apa-apa karena dia tukang tidur.
Tidak ada tempat, tidak ada tempat.
Tapi ini meja yang sangat besar, ada cukup ruang di sini.
Rambutmu harus dipotong.
Kau kasar sekali.
Katakan, kenapa gagak menyukai meja tulis?
Aku tidak tahu.
Itulah kenapa kau tidak boleh duduk di sini.
Hanya karena aku tidak bisa memecahkan teka-tekimu?
Baiklah, aku akan pergi.
Tapi pertama, berikan aku jawabannya.
Aku tidak tahu, aku tidak tahu sama sekali.
Bahkan aku pun tidak tahu.
Ini adalah pesta minum teh terbodoh yang pernah aku kunjungi.
Kembali berjalan, Elis menemukan pintu lain di dalam pohon.
Selalu penasaran, dia masuk.
Sekali lagi, dia berada di aula yang panjang.
Ada pintu kecil terkunci dan meja kaca yang kecil.
Aku akan lebih baik kali ini.
Dia mulai dengan mengambil kunci emas kecil dan membuka kunci pintu.
Dan kemudian ada lagi taman yang indah.
Kemudian dia mengambil jamur dari sakunya dan memakannya sampai dia setinggi satu kaki.
Dia berjalan melewati pintu kecil.
Ada segala macam bunga dan semak di sana.
Di satu tempat, ada tukang kebun yang terlihat seperti sebuah kartu.
Yang lebih mengejutkan adalah mereka sedang mengecat bunga putih menjadi merah.
Maukah kalian beritahu aku kenapa kalian mengecat mawar mawar itu?
Oh, sang ratu meminta kita untuk menanam mawar merah.
Tapi karena kesalahan kami menanam mawar putih.
Jika ratu mengetahui, kami semua akan dipenggal.
Shh, ratu ada di sini.
Siapa perempuan ini?
Namaku Alice, yang mulia.
Dan siapa mereka?
Bagaimana aku tahu?
Merah dan marah.

Kecil. Aku akan memaafkanmu.
Maafkanmu.
tapi saya tahu
Kami mencurigai.
Injeksi hati. Juri memulai pengadilan bersama burung.
Hewan-hewan. Mereka semua menulis dengan tergesa-gesa. Cepat bacakan tuduhannya.
Ratu Hati, dia membuat beberapa kue, semua di musim gugur. Jack Hati mencuri kue-kue itu.
Mengambilnya diam-diam. Baiklah, panggil saksi pertama. Saksi pertama adalah Heather. Dia datang.
Dengan secangkir teh di tangan satunya dan sebuah roti mentega di tangan satunya. Dia.
Begitu gugup, yang bisa dia lakukan hanya berdiri dan terbata-bata. Kau adalah pembicara yang buruk.
Kau pergilah, panggil saksi berikutnya. Saksi berikutnya adalah.
Alice sendiri. Tapi sesuatu berbeda darinya. Dia berdiri tanpa sadar dia bertambah besar.
Dia menjatuhkan semua hewan yang datang ke persidangan. Sang ratu begitu marah.
Penggal kepalanya. Sekarang Alice merasa muak. Ah, siapa yang peduli tentangmu? Kau katakan itu.
Sepanjang waktu. Kau hanyalah.
hai kata kata yang terakhir di dalam pernyataan ini karena dia tidak bisa berhenti dan mencari
Kartu itu terbang ke udara. Kartu itu melayang di atas Alice. Dia berteriak setengah ketakutan.
Dan setengah kemarahan. Dia berusaha untuk menjatuhkannya dan kemudian. Ah, ah, pergilah.
Ah, pergi! Di mana kartunya? Dan sang ratu? Oh, itu hanyalah sebuah mimpi. Oh, mimpi yang hebat.
Aku harus memberitahu kakakku.
Oh, mimpi yang begitu hebat. Atau benarkah?